Ya, dan kini kita ke informasi yang cukup membanggakan bagi Indonesia.
Di mana kontingen atlet angkat besi Indonesia.
Yang berlaga di Olimpiade Rio de Janeiro, Brazil.
Hari Minggu petang tiba di tanah air.
Dan kontingen yang berjumlah 12 orang ini.
Tiba di Terminal 2D Bandara Soekarno-Hatta.
Setelah berhasil menyabet dua medali perak.
Kalungan bunga dan puluhan penggemar.
Menyambut kepulangan kontingen angkat besi ke tanah air.
Pada perhelatan olahraga sejagat yang digelar di Negeri Samba tahun ini.
Tim angkat besi Indonesia sukses menyabet dua keping medali perak.
Yang dipersembahkan oleh Sri Wahyuni dan Eko Yuli Iriawan.
Sri Wahyuni, lifter yang berusia 21 tahun, menjadi pahlawan Indonesia.
Setelah meraih medali perak pada kelas 48 kg putri.
Sedangkan Eko Yuli menyabet medali perak pada kelas 63 kg putra.
Ini adalah medali ketiga Eko di ajang Olimpiade.
Setelah pada Olimpiade London dan Beijing 4 dan 8 tahun yang lalu.
Eko berhasil menyabet medali perunggu. Puas enggak?

Berita gembira dirasakan jelang perayaan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-71.
Keberhasilan lifter Indonesia Eko Yuli Iriawan dan juga Sri Wahyuni.
Mempersembahkan masing-masing medali perak di Olimpiade 2016 di Rio, Brazil.
Membawa kebanggaan bagi Indonesia dan prestasi mereka tentu saja patut diacungi jempol. Ya.
Dan saat ini bersama kita di Studio 2 CNN Indonesia sudah hadir Eko Yuli Irawan dan Sri Wahyuni.
Sebelumnya kami ucapkan selamat juga untuk perolehan medali perak yang sudah diraih oleh kalian berdua.
Dan saya ke Yuni terlebih dahulu.
Ini sukses menjadi penyerah memberikan medali pertama untuk Indonesia di Olimpiade Rio Janeiro.
Lalu apa kegiatannya saat ini? Ada juga hadiah katanya beasiswa S2 ini.
Kegiatannya masih latihan, soalnya kan bulan depan masih ada PON, terus masih ada event-event yang lainnya.
Kalau S2 sudah diberitahukan itu beasiswa yang dikasih dari kampus.
Baik, jadi kapan rencana selanjutnya untuk kembali
Ke pendidikan nanti?
Mungkin masuk UTS aja sama UAS.
Baik. Sudah semester berapa sekarang ini?
Mau masuk semester 5.
Baik, luar biasa pendidikan dan juga atlet begitu masih berbarengan dan juga diikuti dengan prestasi ya baru di radio.
Kalau kita berbicara soal persiapan, sebenarnya Mas Eko dan juga Mbak Yuni mungkin persiapannya sejauh mana sih untuk Olimpiade Rio ini?
Memang persiapan kali ini sih memang sedikit lebih panjang dari sebelumnya.
Dari Olimpiade yang lalu.
Cuman memang masih belum cukup.
Memang persiapan tahun ini cuma sekitar 8 bulan.
Harusnya kan 1 tahun lah udah mulai cukup.
Cuman kalau memang bisa lebih panjang lagi lebih bagus.
Idealnya berapa persen?
Sih kalau negara-negara lain ya setelah Olimpiade ini gitu kan, pasti persiapan lagi untuk menuju ke Olimpiade berikutnya.
Jadi jangka panjang.
Persiapan diikuti dengan fasilitas yang memadai atau seperti apa dari penilaian kalian berdua?
Kalau ini sih masih belum gitu.
Cuman tetap PB Papsi sendiri mencoba untuk memenuhi itu.
Jadi dari PB sendiri mencoba seperti gizi yang kurang dari, maksudnya akomodasi dari pemerintah masih ada sedikit kekurangan, PB PAPSI memenuhi.
Jadi masih banyak kekurangan.
Bisa disebutkan kekurangannya mungkin bisa.
Itu masih memang agak kurang.
Jadi gimana cara PB Papsi nyari mungkin bapak angkat atau bagaimana supaya kita bisa terpenuhi untuk olimpiade ini.
Cuman memang masih belum seperti yang diinginkan gitu loh.
Iya, dengan sewajarnya seperti aja ini aja udah bisa dua perak gitu.
Dan kalau persiapannya bisa lebih panjang, nutrisi semua terpenuhi, ada kemungkinan untuk medali emas.
Karena memang kemarin Sri Wahyuni pun ada kesempatan untuk merebut emas, saya juga ada kesempatan juga.
Cuma memang persiapannya kurang panjang.
Jadi kita mengandaikan coba ada waktu 2 bulan lagi untuk terjun ke Olimpiade.
Mungkin bisa cukup waktunya.
Bahkan ini baru pertama kali Olimpiade langsung meraih juga medali perak begitu ya.
Masih ada persiapan juga waktu ketika tiba di Rio, masih ada waktu latihan atau begitu mepet waktunya?
Latihan ada sekitar seminggu.
Oke, agak sulit nggak sih karena perbedaan waktu antara sini dan sana kan cukup jauh ya, beberapa belas jam gitu.
Persiapannya sedikit terganggu nggak dengan perbedaan waktu yang cukup lama ini?

kalau persiapan sih pb papsi sendiri merencanakan
kalau persiapan sih pb papsi sendiri merencanakan
Kita sebelum berangkat itu kan satu bulan sebelumnya kita berangkat ke Cape Town.
Jadi jeda waktu cuma perbedaan waktu cuma 5 jam dan suhu udaranya pun lebih dingin daripada di Rio.
Jadi kita lebih terbiasa saat di Rio.
Cuman memang persiapan yang kurang, waktu yang kurang.
Jadi kita kurang stabil seperti teknik, angkatan segala macam masih kurang stabil.
Jadi kadang kita dapat angkatan, kadang enggak gitu.
Jadi saat bertanding kita juga masih bimbang, masih belum yakin gitu loh untuk dapat nggak angkatan ini.
Karena memang belum stabil gitu.
Jadi masih perlu waktu beberapa bulan lagi sebenarnya.
Tapi kalau dilihat ini kan atlet angkat besi juga cukup sering mempersembahkan medali dari cabang angkat besi ini untuk Olimpiade yang sebelum-sebelumnya juga.
Lalu menurut Eko, sudah 3 kali meraih medali, kelebihan apa yang dimiliki oleh atlet angkat besi tanah air?
Memang untuk atlet angkat besi sendiri kita apa namanya cuma baru bisa memberikan medali, belum bisa emas gitu kan.
Tapi kita tetap bertekad untuk bisa memenuhi target medali emas.
Ya mudah-mudahan Olimpiade depan bisa tercapai.
Ya, kami memang tidak sepopuler yang lainnya, tapi kita bisa menunjukkan prestasi.
Memang mungkin kita kalah dengan bulu tangkis yang sebelumnya pernah medali emas, kita baru medali perak tertingginya.
Ya mudah-mudahan ke depan bisa menyusul.
Jadi tim angkat besi dan bulu tangkis bisa sama-sama mengemban tugas medali emas, tradisi emas Indonesia gitu.
Mbak Yuni dan juga Mas Eko.
Tadi Mas Eko bilang bahwa angkat besi ini masih kurang populer gitu dibandingkan dengan bulu tangkis.
Sebenarnya ketika akhirnya Mbak Yuni dan juga Mas Eko sudah dapat medali perak dan akhirnya bisa mengharumkan nama Indonesia di kancah dunia internasional.
Apa yang ingin Mbak Yuni dan juga Mas Eko lakukan nih untuk semakin memperkenalkan bahwa angkat besi ini juga punya potensi luar biasa gitu Indonesia?
Kita melakukan yang terbaik aja.
Ya, intinya sih dengan hasil ini Olimpiade ini kita bisa berbicara di tingkat Olimpiade dan dunia pun kita berbicara untuk medali.
Nah, setidaknya dengan hasil olimpiade ini bisa dikenal masyarakat luas, cabang angkat besi bisa diperhitungkan lah.
Bisa dikenal juga, jadi nggak dipandang sebelah mata juga.
Dan kami memang cuma bisa memberikan medali gitu.
Kalau untuk segi apa ya?
Memberikan materi belum bisa gitu kan.
Seperti bulu tangkis kan mungkin mereka ada segi apa namanya penonton dari tiket segala macam bisa menghasilkan.
Kalau kita kan enggak, kita cuma bisa ngasih prestasi aja.
Dan itu juga ketika berangkat ke Rio juga dari beberapa daerah, bagaimana itu persiapannya ketika menyatukan dari berbagai daerah itu untuk pelatihan?
Ya, memang dari awal Januari kita sudah dikumpulkan di Senayan, sudah dicampkan sama-sama.
Jadi di situ udah dari 13 orang kita disaring di bulan Juli, kalau Juni kalau nggak salah.
Itu disaring jadi 7. Nah, di situ kita digembleng terus sampai kita berangkat ke Cape Town udah tim inti.
Nah, jadi memang dari awal tahun sudah dipersiapkan.
Udah dari beberapa daerah udah dikumpulkan jadi satu di Jakarta.
Persaingannya seperti apa sih Mbak antar teman-teman di lifter sesama lifter ini untuk saling misalkan saya harus lebih berprestasi untuk bisa berangkat ke Olimpiade.
mungkin mbak yuni bisa cerita
Persaingannya seperti apa?
Cukup ketat. Soalnya di kelas 48 cukup gesek-gesekan. Di 62 pun di putra Mas Eko sama.
Jadi kita kemarin harusnya bisa emas, cuman belum takdirnya perak.
Insya Allah Olimpiade berikutnya bisa mendapat medali emas mungkin ya.
Karena memang kalau persaingan di dalam negeri sendiri memang kita kan dipersiapkan dua lapis gitu kan.
Jadi ya memang di tempat latihan kita masih belum apa ya, masih belum bersaing.
Maksudnya tetap seperti kakak adik, seperti keluarga, saling bahu membahu, saling menyemangati gitu kan.
Karena untuk timnas kan, bukan untuk ini kan.
Jadi tapi saat mungkin saat di panggung baru kita bisa fight.
Dan di layar ini juga tengah ditampilkan bagaimana ketika Eko Yuli Irawan ini sudah berdiri di atas podium untuk mendapatkan medali perak.
Lalu seperti apa sebenarnya?
Faktor apa yang paling penting dimiliki oleh para lifter di sana untuk juga mencegah terjadinya ada cedera, beberapa atlet yang mengalami cedera?
Ya memang mungkin kalau untuk cedera segala macam di persiapannya harus ada tim massage-nya, tim fisioterapinya.
Jadi saat kita latihan berat di recovery secara langsung.
Jadi kita menghindari cedera dari situ.
Kalau untuk di persiapannya sih yang pasti yang dibutuhin tekniknya yang lebih mumpuni gitu.
Jadi mungkin kalau kita yang sudah biasa diangkat besi, kita hanya bisa memikirkan, membayangkan teknik, bukan bebannya yang diangkat berat atau tidak.
Lebih pada tekniknya.
Nah, jadi kalau persiapannya mantep, tekniknya itu udah bisa lebih mantep lagi, pasti bisa dapat gitu.
Karena memang persiapannya yang kurang.
Jadi segi powernya kita udah menambah, tapi segi tekniknya belum stabil gitu.
Nah, terus kemudian apa namanya, ke depannya nih, ke depannya kan setelah tadi ada tawaran misalkan beasiswa.
Sudah masuk beberapa tawaran-tawaran, biasanya kan jadi bintang iklan atau apa gitu.
Sudah mulai masuk nggak tawaran-tawaran semacam itu?
Mungkin si Sri Wahyuni sendiri dari apa universitasnya ada beasiswa untuk ke depannya.
Cuma kalau yang lainnya masih belum karena Olimpiade belum selesai juga, masih fokus kita juga masih mendukung tim yang masih bertanding juga.
Harapan Eko selanjutnya?
Juga melanjutkan ke pendidikan?
Ada kepingin untuk ke depannya.
Cuman memang masih fokus untuk target medali emasnya dulu, setelah itu mungkin bisa menyusul.
Oke, kalau kita ngomongin soal batas usia, sebenarnya ada maksimal nggak sih batas usia untuk menjadi lifter, menjadi seorang lifter ini?
Maksimal 30 tahun atau berapa gitu?
Tergantung apa ya?
Tergantung daya tahan tubuh sendiri karena memang ada juga tim putri ada yang 35-an gitu.
Kayak lawan saya kemarin yang dapat emas juga 33 tahun baru dapat emas di situ.
Nah, jadi untuk umur sih sebenarnya nggak berpengaruh banyak, cuman ya memang sedikit mempengaruhi, cuman tinggal daya apa namanya, gaya hidupnya aja, mungkin segi suplemen.
Makanannya lebih diatur, lebih apa ya, lebih diprioritaskan lagi ketimbang kita masih junior kan.
Segi usia pasti powernya pasti menurun, cuman kita bisa menjaga itu dengan suplemen vitamin gizi yang benar.
Mungkin caranya di situ.
Asupan makanannya seperti apa, Mbak Yuni, kalau boleh tahu sehari-hari ini gitu?
Atau lebih banyak protein atau lebih banyak karbo atau seperti apa?
Harus protein harus ada, karbohidrat harus ada.
Mungkin cuman untuk cara konsumsinya mungkin di siang ada karbo, di malam di protein gitu aja.
Satu hari pasti ada semua, cuman perbedaan jam makannya aja.
Itu dilakukan sepanjang tahun.
Banyak persiapan, tapi ketika belum ada event bisa.
Tetap dipersiapkan untuk ke sana. Paling kalau selesai bertanding seperti ini agak bebas.
Karena tugas sudah selesai.
Baik, kita bercerita lagi mengenai ketika berada di Rio de Janeiro, pesaing mana sih yang dinilai, yang diwanti-wanti ini sangat berat ketika di sana?
Eko dan Yuni.
Ya, memang kebanyakan untuk lawan kami ini di Asia semua.
Dan untungnya kemarin lawannya Sri Wahyuni Cina nggak diturunkan.
Jadi ada kesempatan untuk kejar emas.
Di saya sendiri Cina malah cedera dan Korea Utara tidak turun karena kena kasus doping gitu kan.
Jadi kita bisa memanfaatkan situasi itu untuk medali yang lebih tinggi.
Makanya kita kemarin mencoba untuk kejar ke emasnya.
Cuman memang ya rezekinya belum ke sana.
Masih di perak sih.
Memang peta kekuatan di lifter kita ini memang merata sejauh ini.
Ya, karena untuk Olimpiade ini memang lebih merata.
Kalau Olimpiade yang lalu kan mungkin dari 15 medali yang diperebutkan, 10 itu dari Cina semua yang dapat gitu.
Nah, jadi untuk saat ini agak merata.
Tapi kebanyakan di Asia yang dapat.
Ada juga tips yang mungkin bisa dibagikan pada generasi muda yang mungkin tertarik sekarang saat ini dengan.
Dunia angkat besi begitu? Ya, kalau Ini sih apa ya? persiapannya?
Kalau angkat besi kan cabang terukur lebih gampang gitu kan.
Jadi siapa yang kuat dia menang gitu kan.
Jadi apa ya, sebenarnya lebih gampang, cuma harus difokuskan juga di daerah juga kan.
Banyak sih junior junior banyak, cuman pembinanya yang agak kurang untuk memberikan pembinaan yang benar.
Karena memang kan kadang suatu daerah ingin membina.
Tapi harus menunjukkan prestasi dulu si atletnya.
Tapi atlet ini mau menunjukkan prestasi butuh binaan juga.
Nah, itu yang kesalahan saya saat ini.
Dan saya sendiri bersyukur dari awal latihan dari SD sampai sekarang pun dibina tanpa putus gitu kan.
Nah, jadi nggak semua daerah punya pembina yang seperti itu.
Nah, kalau Yuni sendiri sampai akhirnya bisa untuk pertama kalinya di Olimpiade seperti apa?
Ya, cukup berat juga sih, harus melawan rasa takut diri sendiri.
Sampai akhirnya bisa.
Dulu awalnya gimana sih Mbak Yuni bisa tertarik dengan dunia angkat besi ini?
Apakah terpengaruh oleh teman-teman atau karena memang pingin ikut dari awal?
Ada temen ayah, dia sama apa awalnya juga bekas atlet angkat besi juga, terus dikenalin.
Dan sampai sekarang mau.
Apa yang bikin Mbak Yuni itu jatuh cinta gitu pada angkat besi ini?
Gak tau, jadi suka aja, jadi banyak teman, jadi kayak keluarga sendiri.
Sejak tahun berapa?
Kurang lebih 7 tahun ya.
Mau 9 tapi.
Mau 9 tahun.
Oke, sudah ada janji atau apresiasi yang akan diberikan pemerintah bagi Mas Eko dan juga Mbak Yuni sebagai peraih medali perak ini?
Kalau untuk apresiasi bonus memang sebelumnya kan Menpora juga sudah menyebutkan ya.
Targetkan 2 miliar rupiah begitu.
Betul, untuk medali perak.
Tapi mungkin menunggu para atlet kembali pulang ke tanah air seperti itu ya.
Dan bisa kita pegang dulu medalinya.
Saya dari tadi itu fokus juga sama.
Jangan kita nggak kuat ngangkat medalinya.
Tadi saya sempat pegang itu cukup berat. Apakah ini memang berat karena atlet angkat besi atau semua memang?
Semua pasti sama.
Bisa Alfian dipegang itu dicoba.
Biar adil satu.
Itu satu-satu.
Oh ya memang berat ternyata.
Iya, memang berat.
Dan ketika berada di podium ini bagaimana? Bisa diceritakan pengalamannya?
Terlebih Eko sudah 3 kali berada di podium Olimpiade begitu.
Dan yang pasti ini lebih.
Untuk tingkat medalinya lebih menyenangkan gitu kan.
Bisa sebelumnya dua kali perunggu.
Ini ketiga hat trick, bisa lebih baik kan di medali perak.
Ya lebih seneng aja.
Cuman ya memang bersyukur.
Cuma kalau untuk dibilang puas enggaknya belum puas karena belum medali emas.
Nah, kalau Yuni?
Ya, bangga ya buat ulang tahun Indonesia juga ke-74.
Dan ulang tahun Yuni juga kan bulan Agustus.
Ada ulang tahun.
Kita ucapkan selamat sekali lagi dan juga untuk medalinya kita aja yang pegang bangga.
apalagi yang mendapatkan ya
Benar-benar.
yang benar benar mendapatkan
Terima kasih Mbak Yuni dan juga Mas Eko sudah datang di CNN Indonesia Today kali ini.
Dan sudah berbagi pengalamannya selama Olimpiade kemarin.
Baik, selamat dan terus berkarya untuk dunia atlet angkat besi.